Bank Indonesia menetapkan peraturan terkait sertifikat deposito di pasar uang.
Penerbitan aturan ini bertujuan untuk memitigasi potensi risiko sistemik dalam sistem keuangan.
Dalam rilis bank ataupun juga rilis resmi Bank Indonesia.
Pengaturan tersebut dituangkan dalam Peraturan Bank Indonesia atau PBI nomor 19.
PBI yang baru mengatur mengenai kriteria perizinan penerbit dan lembaga pendukung.
Serta pelaporan dan pengawasan transaksi sertifikat deposito di pasar uang.
Hingga Februari 2017, penerbitan sertifikat deposito telah mencapai outstanding.
Bank Indonesia mengharapkan penerbitan PBI ini dapat saling mendukung.
Dan menjadi acuan utama pelaku pasar sertifikat deposito.